Setelah melalui perjalanan kasus yang panjang mulai dari mangkir menghilang hingga kecelakaan.
Ketua DPR RI Setya Novanto resmi menghuni rumah tahanan KPK.
Setya Novanto dijemput KPK dari Rumah Sakit RSCM setelah pihak RSCM dan Ikatan Dokter Indonesia menyatakan
Setia tidak perlu menjalani rawat inap.
Tersangka kasus korupsi KTP elektronik Setya Novanto resmi memakai rompi oranye khas tahanan KPK.
Dengan kawalan ketat iring-iringan mobil KPK, Setya Novanto tiba di Gedung Merah Putih pukul 23 lebih 40 menit waktu Indonesia Barat.
Turun dari mobil, Novanto yang dibantu kursi roda langsung masuk ke gedung KPK dengan melambaikan tangan tanpa berkomentar.
Setya Novanto dijemput KPK dari RSCM pada pukul 23 lebih 26 menit waktu Indonesia.
Bagian Barat.
Setnov keluar dari Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Langkah ini diambil KPK setelah adanya hasil pemeriksaan dokter RSCM dan Ikatan Dokter Indonesia atau IDI.
Dari ID juga sudah bekerja dan berkoordinasi juga sejak hari Jumat ya, Pak ya.
Dan hasilnya sudah disampaikan pada KPK.
Intinya kalau dipertanyakan apakah sudah bisa dilakukan pemeriksaan.
Maka pemeriksaan dalam proses penanganan perkara itu sudah dapat dilakukan.
Sebelumnya, KPK memindahkan Setya Novanto ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo dari Rumah Sakit Permata Hijau pada Jumat siang.
KPK menilai pihak RSCM lebih bisa diajak bekerja sama untuk memberikan hasil pemeriksaan yang lebih objektif.
Pihak Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo melalui Direktur Utamanya Heriawan Sujono menyatakan.
Telah melakukan serangkaian pemeriksaan untuk memastikan Setya Novanto dalam keadaan bisa diperiksa KPK.
KPK memberi rujukan ke RSCM dan bekerja sama dengan IDI agar eksaminasi kesehatan Bapak KSN itu bisa dilihat lebih objektif.
Dan tentunya RSCM adalah rumah sakit rujukan yang paling utama di Jakarta.